Udah mau pulang, Ki.
Emang yang nggak bolehin pulang siapa?
Lo tenang aja, Sa.
Habis semua ini, lo bebas buat pulang.
Ren, kamu di mana? Kok belum pulang sih?
Katanya kamu mau buka puasa sama mama sama Mbak Kim.
Aku malah ada tugas dadakan.
Kalau udah buka, buka duluan aja ya, Ma.
Nanti aku nyusul.
Ya wis kalau gitu nanti Mama bilang deh.
Tapi kamu jangan lama-lama.
Nanti kan kamu mesti anterin Mbak Kim pulang.
Ya. Bakim, Randy bilang dia masih sibuk.
Tapi nanti dia mau nyusul kok.
Mau buka puasa bareng sama kita.
Nih ya, tante bikin takjil.
Ini nih Tante sengaja buat ini khusus karena Mbak Kim mau.
Buka puasa bareng-bareng di sini.
Pasti Bakim suka deh.
Ini takjilnya tuh.
Jadi ini dari buah-buahan gitu, Mbak Kim.
Iya. Tante baik banget sih, Tante.
Terima kasih banyak ya, Tante.
Sudah seharusnya begitu.
Karena Baim tuh orangnya juga baik banget sama tante, sama Randy ya.
Hari ini Kiki akan jujur soal semuanya ke mamanya Mas Randy.

Ini, Mas, pesanannya.
Coba saya cek ya, ini sesuai pesanan ya.
Satu, dua, tiga, empat.
Ini juga oke, udah ini sesuai.
Lebihnya ambil aja.
Berkas.

Bentar, ini boleh deh buat masnya buka puasa sekalian ya.
Makasih banyak ya, Mas.
Semoga rezekinya semakin berlimpah.
Amin ya Allah.
terima kasih saya permissya mas
Mas.
Lumayan.
Telepon.
Kita bisa ketemu sekarang?
Gue mau bahas soal pembongkaran makam tadi.
Yaudah kalau begitu nanti habis buka puasa aja gue ke tempat lu ya.
jangan ke rumah gue
Ada nyokap gue di sana.
Kita ketemu di luar aja sekalian buka puasa gimana?
Yaudah kalau begitu lo ke tempat gue aja.
Oke, thank you.
Yuk. Kirim. Oke.

Kenapa saya kepikiran sama perempuan tadi yang saya lihat ya?
Itu Elsa apa bukan ya?
Kok mirip sekali?
Pa, kok Papa minumnya dikit banget sih?
Ini kan buka puasa.
Ini maklum lah, Mak.
Papa ketemu teman lama, jadi teringat nostalgia masa lalu.
Kamu ingat dulu waktu kita sama-sama susah. Ah, jangan ya.
Kita makan aja harus ngutang ya di tempat warung.
Dan lucunya kita bayarnya itu setelah terima wesel dari rumah.
Kenangan masa lalu.
Perjuangan dulu ya.
Saya terima telepon dulu.
Dari siapa, Pak?
Ini baru pulang. Terus nggak ada orang di rumah, Pak.
Aku baru harus batalin.
Papa pernah ke mana sih?
Kok sepi banget nih rumah?
Mama sama papa ini lagi di Serenity Hotel.
Ada buka puasa bareng teman papa.
Oh, yaudah deh.
Nanti dulu, Noh.
Ada apa, Pak?
Ini pulang sendiri?
Elsa tadi ada urusan sama bosnya Cantika Skincare kalau nggak salah tadi dibilang.
Oh gitu ya.
Yaudah, Pa.
Habis ini aku mau maghriban dulu ya.
Salam buat teman papa ya.
Elsa nggak ada di rumah.
Gak bersama Nino.
Apa benar yang tadi aku lihat itu Elsa?
Saya sendiri makan.
Itu bukan Elsa.
Pasti orang lain.
Kan Nino bilang kalau Elsa ada urusan sama kerjaannya.
Kenapa sih Bapak nggak selera makannya?
Makannya kan harus pelan-pelan.
Tadi di lobi ada Papa Chandra.
Kalau Papa Chandra tahu gue ada di sini gimana?
Nino pasti marah banget.
Nino pasti bakal ceraiin gue.
Kenapa jaket sama kacamata masih dipakai?
Gue mau pulang, Ki.
Lo tenang aja, Sa.
Habis semua ini.
Lo bebas buat pulang.
Tapi gue harus pulang.
Apalagi kamu adalah seorang.
Wanita yang punya suami.
Ya, jaga kehormatan kamu.
Jaga diri kamu.
Untuk suami kamu.
Juga untuk keluarga kamu.
Elsa jangan macam-macam.
Ini gue cuma pengen.
Ngabarin suami gue aja.
Supaya nggak jemput di kantor Cantika.
Kabarin aja dia.